Wakil Presiden terpilih pemilu 2024 yang juga adalah Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka.
Menggelar open house atau gelar gria di kediaman dinasnya di Solo, Jawa Tengah.
Gibran berencana menemui ayahnya Presiden Jokowi untuk berlebaran bersama keluarga.
Lantas, seperti apa keseruan gelar Gria di momen Idul Fitri 2022?
Yang dilakukan oleh Wakil Presiden terpilih pemilu 2024.
Kita simak wawancara singkat dari jurnalis Kompas TV Nanda Aprilia berikut ini.
Saat ini saya berada di rumah dinas dari Wali Kota Solo, Mas Gibran Rakabuming Raka, yang baru saja selesai melaksanakan open house.
Ini adalah situasi saat ini, di mana tadi sebelumnya Mas Gibran ini melaksanakan sholat Id di halaman Balai Kota. Nah, kita mencoba untuk berbincang sedikit dengan Mas Gibran ya.
Mas Gibran, minal aidin wal faizin.
Mas, untuk di momen Lebaran kali ini open house.
Tahun sebelumnya itu ada perbedaan?

Kita langsung open house. Oh gitu. Oke, berarti ini dibuka untuk semua elemen ya, Mas ya? Iya. Dibuka untuk aktivitasnya biasanya apa aja, Mas? Ya.
Sebelum open house ini ada ini nggak sih Mas, tontonan begitu sebagai tradisi begitu ya? Nanti.

Wah, ya.